Dibebaskan setelah lebih dari satu bulan berada dalam sekapan kelompok teroris yang berbasis di Filipina tersebut.
Proses pembebasan sandera ini berjalan cukup panjang dengan dilema diplomasi yang menghambat militer RI.
Untuk melakukan operasi penyelamatan ke Filipina.
Dan berikut lini masa upaya pembebasan 10 WNI yang menjadi sandera di tangan Abu Sayyaf.
Ya, awalnya dua kapal asal Indonesia yang dijadwalkan untuk mengantarkan batubara ke Filipina.
Yaitu kapal tunda Brahma 12 dan kapal tongkang Anan 12 disergap oleh kelompok bersenjata pimpinan Abu Sayyaf.
Pada penyergapan ini, 10 WNI disandera, satu orang ABK tertembak, dan 5 orang berhasil selamat.
Kemudian pada 29 Maret, dua pejabat militer Filipina menyebut bahwa kelompok Abu Sayyaf telah meminta uang tebusan.
Senilai 15 miliar rupiah.
Meski Indonesia memiliki opsi melakukan operasi penyelamatan dengan menggunakan pasukan militer TNI.
Lokasi sandera yang berada di Filipina dan izin masuk ke Filipina yang tidak kunjung turun.
Membuat upaya penyelamatan menjadi lebih rumit.
Dengan upaya diplomasi untuk melakukan operasi penyelamatan yang tidak kunjung turun.
Mulai beredar kabar di media massa bahwa Abu Sayyaf telah menentukan tenggat waktu pembayaran uang tebusan.
Pada 8 April 2000.
Namun kabar ini ditampik oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
dan hingga tanggal terselamat
Tersebut berlalu, tidak ada kabar selamatnya maupun dieksekusinya 10 WNI yang disandera.
Dan sehari kemudian pada 9 April 2016,
Militer Filipina dikabarkan bentrok dengan kelompok Abu Sayyaf.
Di mana 50 tentara Filipina terluka dan 18 lainnya dikabarkan tewas.
Kemudian pada 15 April 2016.
WNI kembali diculik, kali ini oleh faksi atau pecahan dari kelompok Abu Sayyaf.
Kabar mengenai 4 WNI yang diculik ini hingga kini.
Masih simpang siur.
Dan pada hari yang sama,
Abu Sayyaf dikabarkan telah mengumumkan tenggat pembayaran tebusan.
Yang dijatuhkan pada tanggal 25 April 2016.
Tenggat waktu yang diberikan ini tidak jelas.
Apakah berlaku untuk sandera berkewarganegaraan Indonesia?
Atau sandera asal Kanada yang juga tengah berada di tangan Abu Sayyaf.
Pada tanggal 25 April ini juga.
Sandera asal Kanada dikabarkan telah dipenggal oleh kelompok Abu Sayyaf.
Dan hal tersebut sontak.
Menyebabkan kepanikan yang kemudian memunculkan wacana.
Bahwa pemerintah akan membayarkan uang tebusan.
Senilai 15 miliar rupiah yang diminta oleh Abu Sayyaf.
Setelah tidak ada kabar selama hampir satu minggu,
WNI yang disandra Abu Sayyaf dikabarkan telah dibebaskan.
Setelah uang tebusan diberikan kepada kelompok teroris Abu Sayyaf.
Informasi ini kami dapatkan dari rekan kami di CNN Filipina.
Yang mengklarifikasi informasi ini langsung ke kepolisian Filipina.
Dan berikut nama ke-10 warga negara Indonesia yang telah dibebaskan hari ini.